Dan kita waktu itu pernah live ada Ramadan Camp di Amerika ya.
Ini seperti pesantren kilat sudah muncul ini.
Berarti sudah meluas seperti itu ya.
Ini saatnya kita mau ke mana nih, Puspa?
Sepertinya kita mau ke Philadelphia kali ini ya.
Ya, sudah terhubung dengan Azizul Hakim Mansyur.
Warga negara Indonesia yang berdomisili di Philadelphia, Amerika Serikat.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi dari Indonesia.
Mas Aziz, ini bagaimana kondisi atau suasana bulan Ramadan di Philadelphia sendiri?
Kondisi Ramadan di Philadelphia alhamdulillah sangat membahagiakan.
Kami warga di Indonesia saat ini sedang berramadan dengan musim summer.
Yang di mana siangnya lebih panjang.
Kita berpuasa selama 16 jam setengah.
Jam 30.
Menit dari waktu di Amerika Serikat.
Jam ya Azizul ya, lebih panjang sekitar 3 jam dari Indonesia.
Tapi saya penasaran nih Azizul.
Anda kenapa harus ke Philadelphia, Amerika?
Yang puasanya bahkan lebih panjang dibandingkan di Indonesia.
Yang lebih indah juga dan puasanya pasti lebih pendek.
Pasti ada.
Apa alasan yang membawa Anda bisa sampai ke sana?
Jadi.
Saya diundang oleh pihak Nusantara Foundation.
Dalam hal ini Ustadz Imam Samsi Ali.
Yang mengundang saya untuk menjadi imam selama Ramadan di Philadelphia, Amerika Serikat.
Saya selama di sini menjadi imam tarwih dan sebagai penceramah di Masjid Al-Falah, Philadelphia, USA.
Mas Aziz ini sumringah sekali ya.
Ketika Anda pertama kali datang ke sana,
Bagaimana suasana umat Muslim atau suasana keakraban dari agama lain kepada Islam?
Untuk Philadelphia sendiri saya memperhatikan.
Alhamdulillah sudah banyak masjid-masjid yang berada di Philadelphia ini.
Tapi memang dalam negara ini banyak mayoritas mayoritas Muslim.
Baik dari Indonesia maupun dari negara yang lain.
Alhamdulillah kalau untuk di Philadelphia sudah banyak masjid yang ada.
Ada masjid dari negara Bangladesh, Palestina.
Dan untuk Philadelphia sendiri, masyarakat Indonesia juga mempunyai masjid, Masjid Al-Falah.
Berarti cukup banyak ya masjid Indonesia.
Tapi Anda ini kan sebagai imam masjid di Philadelphia.
Apa sebenarnya ketika mungkin warga negara muslim dari negara lain yang ikut sholat ketika ada mengimamkan itu?
Mereka seperti apa?
Antusiasmenya melihat orang-orang dari Indonesia menjadi imam di sana.
Ataupun mungkin ada yang menjadi muazin.
Seperti apa tanggapan mereka?
Tanggapan warga negara asing alhamdulillah sangat membahagiakan, sangat baik.
Feedback dari mereka, mereka sangat senang.
Berkumpul bahkan merasakan berramadan dengan warga negara Indonesia di Amerika Serikat.
Itu aktivitas yang Anda lakukan apa sih selama Ramadan?
Khususnya di Masjid Al-Falah ini, Mas Aziz.
Kalau di Masjid Al-Falah ini alhamdulillah berbagai macam aktivitas telah dilakukan.
Baik dari pengurus masjid itu sendiri dan ataupun inisiasi dari saya sendiri.
Alhamdulillah setiap.
Tiap sore ada pondok Ramadan yang di mana masyarakat Indonesia yang mempunyai putra putri.
Dibimbing, mempelajari Al-Quran, mempelajari Islam, mempelajari Indonesia juga itu sendiri.
Dan rata-rata anak di sini banyak yang sudah warga negara citizen Amerika.
Dan tidak tahu bahasa Indonesia, jadi mereka bahasa sehari-harinya adalah bahasa Inggris.
Jadi mereka kita apa?
Kita berkomunikasi dengan mereka mengajarkan Islam itu ya, dengan delivery-nya itu dengan bahasa Inggris.
Berarti itu tadi Pondok Ramadan seperti pesantren kilat lah ya ini di Indonesia.
Ya, ya, dan masyarakat Indonesia sangat mengapresiasi itu semua.
Mas Aziz, ngomong-ngomong kegiatan di Masjid Al-Falah sendiri, ini ramai nggak sih jamaahnya?
Ada berapa kira-kira sepenglihatan Anda, sepengetahuan?
Anda.
Setiap harinya ada berapa jamaah dari Indonesia yang datang?
Kalau untuk Masjid Al-Falah sendiri, masjid di Al-Falah di Philadelphia ini rata-rata mereka masih menggunakan rumah yang dijadikan masjid.
Karena menjadi kendala tersendiri bagi masyarakat muslim untuk membangun ataupun membeli bangunan-bangunan yang lebih besar.
Jadi untuk Philadelphia Al-Falah ini sendiri masih bisa.

Mas Aziz, Anda sendiri ini sudah berapa lama di Philadelphia?
Terus menjelang Idul Fitri sudah beli tiket pulang atau seperti apa ini?
Mudik Anda apa Anda tunda dulu seperti apa?
Maaf Mas Aziz, kita bukan ingin membuat Anda kangen kampung halaman seperti itu. Rindu ya.
Tapi emang saya ingin bertanya ini, Anda pulang mudik atau tidak?
Kalau masalah itu insya Allah saya alhamdulillah telah berada di Philadelphia sepekan sebelum Ramadan bermula.
Saya sudah berada di Amerika Serikat.
Sempat di New York juga selama sepekan sebelum ke Philadelphia.
Alhamdulillah kalau masalah tiket pulang, saya akan berlebaran dengan masyarakat Muslim di Philadelphia, Amerika Serikat.
Saya juga akan dipercayakan untuk membawakan khutbah Idul Fitri dan imam sholat Idul Fitri di Philadelphia. Oke, itu.
Itu sudah ada judul khutbahnya. Ini kan menarik ya, negara muslimnya minoritas.
Kemudian apa judul khutbah yang akan Anda sampaikan?
Dan seperti apa ini persiapan Masjid Al-Falah sendiri?
Sudah ada persiapan mungkin juga dari panitia amil zakat fitrah sudah dilakukan seperti itu, Aziz.
Ya, alhamdulillah panitia zakat amal, panitia zakat fitrah udah berjalan dari beberapa hari yang lalu untuk memberitakan kepada masyarakat muslim di Indonesia.
Baik di Philadelphia ataupun di state yang lain untuk membayar zakat.
Dan sudah ada beberapa jamaah yang datang ke masjid untuk membayar zakat.
Kalau untuk persiapan untuk Lebaran.
Ibu-ibu dari masyarakat mayoritas.
Warga negara Indonesia sudah melist-list menu-menu masakan Indonesia yang akan disajikan pada Lebaran nantinya, insya Allah.
Apa kira-kira menu menu untuk Lebaran nanti atau ada hiburan lain kah mungkin selain bersilaturahmi, makan-makan, ada acara?
Sama jangan lupa dijawab nih Mas Aziz tadi, judul khutbah Idul Fitrinya apa gitu. Saya juga penasaran.
Iya. Kalau untuk apa materi tema.
Khutbah Idul Fitri yang akan saya bawakan mungkin hanya seputar tentang bagaimana kita mensejalankan antara pencarian kita di dunia dan apa tujuan kita di akhirat.
Apa yang menjadi perbandingan antara mencari nafkah di dunia dan mencari persiapan untuk negeri akhirat harus sejalan.
Jangan hanya kita mencari apa-apa yang hanya yang ada di dunia kan.
Tetapi kita melupakan akhirat. Mungkin saya akan mensejelakan dengan materi khutbah seperti itu.
Oke, Mas Aziz tadi belum dijawab menunya apa sih di sana biasanya? Iya.
Kalau menu-menu yang kemarin alhamdulillah selalu ada di sini, hampir mayoritas somai, Ayam. Oke, somai ya. Oke.
Tetap berbau Indonesia ya.
Mas Aziz, ini kan Anda kalau dari yang kami lihat di studio ini Anda masih tergolong muda ini.
Sangat mudah, sumringah sekali.
Umur berapa dan apa rencana hidup Anda ke depannya ini setelah dari Philadelphia?
Jodoh sudah ada, Mas?
Saya masih 20 tahun, sekarang sedang menjalankan masih studi di Universitas Hasanuddin.
Saya alumni pesantren Darul Istiqomah Macopa Maros, Sulawesi Selatan.
Alhamdulillah, ya saya masih sekolah di jurusan Ilmu Komunikasi Universitas Hasanuddin.
Salam ya, semoga keluarga menyaksikan ini ya dari Makassar ya. Indonesia.
Terima kasih Mas Azizul Hakim Mansyur telah berbagi cerita mengenai Islam di Philadelphia bersama kita.
Ini luar biasa ya, umur 20 tahun sudah jadi, nanti sudah jadi imam dan sudah jadi khotib ketika Lebaran nanti, ini luar biasa. Iya, mau jadi khotib lagi. Iya.